Syukurlah, aura hitam yang ada di dalam tubuh Tuan sudah keluar. Terima kasih Dorompu yang sudah menyiapkan ramuan ini. Sama-sama, Kisanak. Semoga Hyang Widi memberikan kesembuhan kepada tuan-tuan sekalian.
Sekarang saya akan menyalurkan hawa dingin kepada kalian.
Menerima kamu apa adanya.
Benarkah yang kamu katakan, Kakang?
Ya, Paman.
Lekas kau ke sana.
Ada apa, Paman?
Ada apa dengan Romo?
Romomu berkelahi dengan Dangdi.
Kalian di sini saja.
Biar aku yang melihat Romo kalian.
Sudahlah, Paman.
Umur paman sudah tua.
Tidak akan sanggup bertarung dengan aku.
Aku ini bekas perwira Singosari.
Tangan tuaku ini masih sanggup meremukkan kepalamu. Bagaimana? Kau masih meremehkan aku? Kau pikir aku
Takut. Kubuat kalian semua menyesal. Ayo maju. Habisin dia. Cepat. Ya. Habisi dia. Oh. Rupanya kamu mencari mati, Kamandanu. Silahkan tuan-tuan membuka mata. Syukurlah, aura hitam yang ada di dalam tubuh.
Semoga Hyang Widi memberikan kesembuhan kepada Tuan.
Akan menyalurkan hawa dingin kepada kalian.
Ayo cepat keluar. Jangan kau bersembunyi seperti tikus. Ampun Raden. Saya permisi ke depan.
Berkelit ya. Ayo, apa perlu aku menggeledah rumahmu dan menangkap
Warga Kurawan, bukan sebaliknya. Hamba mohon ampun atas kelancangan.